Udah, lo tunggu sini deh ya, gue panggilin.
Kalau nggak Bang Maman aja deh.
Pukul, nih, tampar.
Hah? Cius, lo dijodohin sama si Boy.
Kapan di hidupnya Ruri Handayani ada yang gak cheers?
Aduh, musnah dong harapan gue buat dapetin Boy.
Nih, padahal gue juga berharap banget bisa dapetin si Boy.
Lo semua tuh punya tampang apaan, punya modal apa?
Sampai berani-beraninya naksir sama calon suami Eke.
Hah? Calon suami?
Ih, serius banget sih lo sama Boy?
Ya iyalah, gue kasih tau aja nih ya.
Gak usah mimpi buat dapetin Boy.
Karena mulai detik ini Boy itu milik gue.
Kok cemberut gitu?
Iya, aku kan pacar kamu, masa gak boleh deket-deket?
Biasa deh cowok gue kalau lagi ngambek pasti jutek.
Oh ya? Sampai segitunya lo tahu tentang Boy.
Iya dong, gue kan tahu segalanya tentang dia. Ya kan, sayang?

Gitu deh, Rur.
Kalau cowok lagi ngambek suka jutek.
Kenapa lu nggak jadi hansip aja?
Oh, dia apa jadi hansip gue? Mendingan gue main sepak bola.
Eh, bentar, gue ke toilet dulu ya.
Oh yaudah, gue tunggu sini.
Kenapa, Mai? Nggak jadi?
Kenapa? Lu kenapa, Mai?
Ini kenapa gue gak bisa berangkat? Udah, tolongin gue.
Ada apa nih?
Maminya Ruri barusan telepon Mama. Katanya bicara kamu nyakitin hati Ruri.
Astaga, bocah banget sih gitu aja ngadu.
Boy, Mama kan sudah bilang, kalau bicara sama Ruri itu hati-hati. Jangan sampai menyakiti perasaannya.
Ya, mah Boy nggak ngapa-ngapain, dianya aja yang lebay.
Ya sudah, sekarang hati-hati kalau bicara ya. Jaga perasaan dia. Kasian kan?
Ke kantin yuk. Temenin aku, ayo.
Mai, Mai, emangnya lo kagak lihat apa? Nih, rok lo sampai robek kayak begini nih.
Aduh, udah deh, Mak. Kagak usah marah-marah kenapa?
Kan udah bilang kagak sengaja.
Makanya, Mai, tuh mata dilihat.
Nih, rok lo nih. Pasti kena permen karet dah. Duduk sembarangan aja sih lo.
Makanya aye kagak usah sekolah di sono lagi.
Dah, kenapa jadi ngatain nyampe ke sono sih?
Sekarang udahlah, mendingan lo ke pasar di sana. Ke tempat penjahit langganan mak tuh.
Nih, Mak masih ada bahan yang dulu. Kidah.
Ini pasti si banci sekolahan itu. Gue pokoknya harus bales.
Eh, ini bocah kenapa jadi bengong? Cepet berangkat.
Jadi ayah harus ke pasar nih.
Iya, Mai, sekarang.
Tapi posisinya lagi.
Sekarang, Mai. Lu denger kagak sih emak ngomong?
Gak pakai lama.
Iya, bawel amat, Mak.
Eh boy, lo mau sampai kapan sih ngerjain tuh anak?
Sampai dia keluar dari sekolah.
Ya nggak bakalan lah.
Dia sekolah aja dibiayain.
Kalau gitu gue harus dapat dukungan dari nyokap.
Gimana caranya kayak gue rayu nyokap supaya beasiswanya dia dicabut.
Lama-lama gue perhatiin.
Lo kayak gak ada kerjaan deh.
Gue jalan nih ketemu nyokap.
Ya udah, ntar gue ceritain.
Oh, terus ada yang bisa gue bantu?
ada sih bang maman
Lo tunggu sini deh ya, gue panggilin.

Jalannya, Pak.
Makasih ya.
Bang Wawan, makasih ya.
Yaudah gue jalan dulu.
Gue juga mau minta maaf kemarin gue udah isengin terus.
Kita temenan kan?
Iya. Yaudah, gue duluan ya.
Warna-warni.
Menghiasi, kau jadikan perhiasan.
Kita temenan kan?
Cewek yang udah gue kerjain abis-abisan tapi akhirnya nolongin gue.
Gue harus ngelakuin sesuatu buat dia.
Kok mau sih?
Udah jelas-jelas si Boy ngerjain dia abis-abisan.
Ya siapa tahu dia kepincut sama kekayaan sama kegantengan si Boy.
Maya itu gak kayak yang lu pikirin.
Yaudah, gue duluan deh.
Lu mau ke mana?
Ah.
Si Mae mah kalau jam segini ada di kampung sebelah.
Kampung sebelah ngapain, Bu?
Mae ngajar silat.
Padahal saya ke sini mau minta maaf sama Mas.
ya yaudah gue jalan